Anaknya Sarno sudah tak bernyawa lagi. Jasad Sarno, warga desa Belot.
Kecamatan Bendo, Magetan ini Rabu siang.
Ditemukan tetangganya Tukinem saat hendak mencari rumput. Saksi.
Terkejut saat melihat korban.
Lapor ke warga sekitar yang kemudian melaporkannya ke Polsek Bendo. Enggak, saya manggil ibu saya. Ibu saya di sana metik daun, apa itu kembang turi. Terus saya panggil, baru saya lihat sini. Saya nggak tahu kalau Mbah No udah nggak ada.
Menerima laporan warga.
Petugas Polres Magetan dan Polsek Bendo.
Segera datang ke lokasi.
Petugas langsung mengamankan pelaku.
Dengan memborgol kedua tangan dan mengikat kakinya.
Dari hasil interogasi awal.
Pelaku yang merupakan anak kandung korban.
Membunuh korban dengan cara.
Memukuli menggunakan tongkat bekas.
Alat pel dan mencekiknya.
Belum diketahui motif yang menyebabkan.
Pelaku nekat membantai korban.
Namun diduga kuat pelaku mengalami.
Gangguan jiwa sejak pulang dari Kalimantan.
Pada waktu malam hari.
Sekitar jam 12 tadi malam itu.
Langsung dibawa ke belakang rumah.
Yang bunuh anaknya sendiri.
Ya, yang bunuh anak sendiri. Dan.
Polisi mengamankan tongkat pel.
Yang diduga dipakai memukul korban.
Rencananya polisi akan membawa pelaku.
Ke rumah sakit jiwa di Ngawi.
Untuk pemeriksaan kejiwaannya.